Rahmawati nampak sibuk membakar sate jamur Selasa siang. Pengusaha kuliner skala rumahan di Desa
Kaban Agung, Lawang Kidul, Kabupaten Muara Enim, Sumatera Selatan ini mengaku sering mengalami
Kesulitan mendapatkan gas LPG 3 kg, terutama di saat liburan dan bulan puasa. Kalau dalam
Satu bulan penggunaan gas LPG ini kita kadang 5 sampai 6 tabung, Pak. Jadi untuk harga sendiri kita harga
Ecernya 21.000, itu kadang-kadang langka. Kita gas 3 kilo ini kadang-kadang langka. Pernah itu di
Masa bulan puasa, terus orderan kita alhamdulillah ada banyak juga, tetapi kita kesulitan dengan gas.
LPG pernah kita alamin seperti itu. Sejak awal tahun ini, Rahmawati mengaku sudah mendengar
Rencana pemerintah untuk mengganti gas LPG 3 kg dengan gas DME yang merupakan
Olahan batu bara yang melimpah di daerahnya. Apalagi Presiden sudah melakukan peletakan
Batu pertama pembangunan pabrik gas DME tersebut pada tahun 2022. Rani Juwita, pengusaha kecil batik.
Kujur di Dusun Tanjung Desa Tanjung Enim, Sumatera Selatan mengungkap dirinya beberapa kali kesulitan.
Mendapatkan gas LPG 3 kg di daerahnya. Sebagai pengguna gas subsidi, Rani meminta pemerintah.
Untuk mempercepat produksi dan penjualan DME sebagai
Pengganti gas LPG 3 kg. Rani berharap harga DME dapat lebih murah karena berasal dari olahan batu bara.
Yang melimpah di sekitar Muara Enim. Dari tambang sini menghasilkan ada gas kayak gitu.
Alhamdulillah mungkin lebih kita bisa terjangkau juga pembeliannya dari harga terendah.
Mungkin kita bisa mengangkat juga ya dari hasil produksi dari binaan-binaan kita nih kan bisa.
Meningkat juga gitu. Pemerintah telah memutuskan membangun pabrik pengolahan batu bara menjadi gas.
DME dimetil ether pada Januari tahun ini. Pabrik tersebut direncanakan mampu menghasilkan 1,4 juta
Ton DME per tahun dengan kebutuhan bahan baku 6 juta ton batu bara. Sebagai informasi, cadangan
Batubara di wilayah pertambangan PT Bukit Asam Muara Enim pada 2022 tercatat berada di angka
Miliar ton. Manfaat DME itu yang sebenarnya luar biasa besar. Yang pertama, 6 juta batu bara.
Yang kita kirim ke pabrik DME itu akan menghasilkan 1,4 juta DME ekuivalen 1 juta ton LPG.
Itu kalau nanti sudah produksi, itu negara akan menghemat paling tidak.
Triliun untuk subsidi. Kementerian ESDM mengaku sudah melakukan uji coba penggunaan.
DME ke masyarakat Muara Enim akhir tahun 2019. DME itu seperti kita menggunakan biodiesel ya.
Ada komponen oksigennya. Nah, ini pembakarannya menjadi lebih bagus. Emisinya menjadi lebih sedikit.
Gitu dibandingkan dengan LPG. Jadi pertama mengurangi impor, kedua meningkatkan pemanfaatan.
Dari sumber daya yang ada dalam negeri, ketiga adalah ini bahan bakarnya lebih ramah lingkungan.
Namun, harga keekonomian DME yang belum diputuskan pemerintah membuat kegalauan masyarakat. Direktur
Eksekutif Reforminer Institute, Komaidi Notonegoro menjelaskan, jika diwacanakan untuk
Mengganti LPG 3 kg, sebaiknya harga keekonomian DME berada di bawah LPG.
Atau minimal sama, agar masyarakat dan industri kecil tidak terbebani. Tapi dari aspek.
Harga keekonomiannya tentu masih dihitung-hitung, apakah memang bisa kompetitif menggantikan LPG.
Atau tidak begitu. Kalau memang lebih mahal ya nanti solusinya seperti apa masih dihitung-hitung.
Berdasarkan pantauan di lapangan, harga jual gas LPG 3 kg mencapai
Hingga Rp25.000 per tabung di Kota Muara Enim. Harga tersebut pernah
melonjak mencapai empat puluh rupiah pada agustus tahun dua ribu dua puluh satu lalu akibat kelangkaan pasokan agung happy maranatha dan jepang
2021 lalu akibat kelangkaan pasokan. Agung Happy, Maranatha.
Muara Enim, Sumatera Selatan.